Belasan kecamatan di Kabupaten Aceh Timur dan Aceh Utara terendam banjir sejak Jumat pekan lalu.
Kemudian bagaimana kondisi terkini di sana?
Kami sudah terhubung lewat Zoom dengan Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Aceh, Bapak Ilyas.
Pak Ilyas, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa.
Pak Ilyas, boleh diinformasikan kepada kami pantauan BPBA terakhir.
Bagaimana kondisi di wilayah terdampak banjir?
Berapa banyak korban yang terdampak, Pak?
Baik, terima kasih Mbak Puspa.
Perlu kami sampaikan bahwa hari ini laporan terakhir yang kami terima dari Pusdal Kabupaten Kota.
Itu di semua wilayah, khususnya untuk Aceh Timur dan Aceh Utara, itu airnya sudah mulai surut.
Di Aceh Timur itu ada dua kecamatan.
Dua kecamatan memang yang hari ini masih sekitar.
150 sampai 1,5 meter airnya.
Tapi pada umumnya itu airnya sudah surut.
Baik di Kabupaten Aceh Utara maupun di Kabupaten Aceh Timur, Mbak Puspa.
Oke, kalau masih ada beberapa wilayah yang terendam banjir sekitar 50 sampai di atas 1 meter.
Tadi dikatakan korban terdampaknya ada berapa banyak Pak Ilyas dari data BPBA?
Kalau untuk secara keseluruhan.
Secara keseluruhan itu ada memang kita banjir hari ini.
Bukan di Aceh Utara dan Aceh Timur aja.
Tapi mulai dari Tamiang, Aceh Tamiang, Aceh Timur, Kota Langsa dan apa namanya.
Kota Lhokseumawe dan Kabupaten Aceh Utara.
Itu yang terdampak itu lebih kurang itu ada di 56 kecamatan.
Mencakup 255 desa.
Atau setara dengan 26.000 KK lebih ya.
Atau 83 ribu jiwa itu yang terdampak hari ini.
Oke, catatan terakhirnya 83.000 jiwa terdampak begitu ya.
Kemudian bagaimana Pak Ilyas pengungsiannya?
Apakah kebutuhan pokok termasuk kebutuhan anak sudah terpenuhi mengingat kita ketahui.
Ada akses jalan dan juga jembatan yang terputus, artinya akses untuk memberikan bantuannya juga terhambat.
Ya, memang ini adalah satu kendala kita.
Yang pertama ini awal tahun ya Mbak ya.
Anggaran di semua kabupaten kota dan provinsi itu kan kita belum disahkan anggaran kita.
Tapi kita Provinsi Aceh hari ini dalam hal ini BPBA, Pak Gubernur langsung memerintahkan kita BPBA.
Untuk membantu masyarakat yang terdampak di kabupaten kota.
Nah, hari ini kami, hari ini mulai dari kemarin itu untuk Kabupaten Aceh Timur.
Dan hari ini untuk Kabupaten Aceh.
Utara kita sudah menyalurkan bantuan dari pemerintah Aceh.
Oke, Pak Ilyas, kita ketahui kalau banjir, kalau hujan deras ini juga bisa terdampak kepada kondisi kesehatan pengungsi ataupun masyarakat.
Selain kita tahu ada beberapa rumah terendam, ada juga sejumlah kantor layanan.
Bagaimana dengan rumah sakit yang memberikan pelayanan kesehatannya, Pak Ilyas, dari pantauan Anda?
Ya, alhamdulillah rumah sakit itu tidak terjadi apa banjir ya Mbak ya, Mbak Puspa ya.
Tapi kita selalu berkoordinasi. Yang pertama dengan ya kabupaten kota yang terdampak yang banjir hari ini.
Dan kita enggak hanya BPBD provinsi atau kabupaten.
Ada apa namanya mitra sukses kita seperti Dinas Kesehatan, PUPR, kemudian Dinas Pengairan.
Itu sama-sama kita menangani bencana banjir yang.

Oke, ada koordinasi lebih lanjut lagi begitu ya untuk penanganan ini.
Tapi kalau kita ketahui Bupati Aceh Utara khususnya mengeluarkan status tanggap darurat bencana terhadap banjir ini.
Kalau wilayah lain, Pak Ilyas, Anda mendengarnya seperti apa?
Ada, sampai dengan hari ini sudah 3 kabupaten yang mengeluarkan status darurat ya.
Artinya pernyataan bencana. Yang pertama kemarin di Kabupaten Aceh Timur, kemudian Kabupaten Aceh Utara.
Dan hari ini mungkin untuk Kabupaten Tamiang.
Apa kesulitannya Pak mungkin dari BPBA, tantangannya kalau tadi disebutkan mungkin karena ada wilayah atau jalan akses jalan yang rusak.
Kesulitan untuk mengakomodasi kebutuhan kebutuhan pengungsi di wilayah yang tadi ada status darurat, tanggap darurat bencana?
Enggak, sebenarnya ya kalau yang namanya bencana, Mbak Puspa, itu tetap ada kendala-kendala ya.
Yang pertama, saat bencana ini terjadi kan ada akses jalan yang putus.
Nah, ini merupakan suatu kendala kita.
Tapi di semua BPBD di Aceh kita juga ada namanya apa namanya alat transportasi untuk evakuasi untuk bencana ini ya, seperti boat ya kan itu ada, Mbak.
Tapi ini ya namanya kalau dalam penanganan bencana ini, yang pertama kita kan tidak ada kata, Mbak.
Mulai dari pemerintah, TNI, Polri, kemudian ya masyarakat itu sendiri.
Ya, sama-sama ayo kita membantu masyarakat yang terdampak.
Oke, baik. Koordinasinya dengan BMKG seperti apa, Pak?
Mungkin ada prediksi cuaca ekstrim masih akan berlanjut hingga ke depannya?
Dan bagaimana kemudian strategi penanganan ini?
Ya, baik Mbak.
Sebenarnya BMKG sudah memprediksikan ya, sudah memprediksikan bahwa di pertengahan.
Pertengahan bulan Desember.
Mulai sampai dengan pertengahan bulan Januari 2000.
Itu akan terjadi curah hujan yang tinggi di wilayah utara dan timur.
Nah, ini sebenarnya sudah awal diprediksi oleh BMKG.
Dan kita selalu berkoordinasi dengan BMKG.
Daerah-daerah mana yang rawan terhadap curah hujan ini, Mbak.
Oke, baik. Pak Ilyas, kita tunggu perkembangan selanjutnya dari penanganan banjir yang terjadi.
Di sejumlah wilayah kabupaten.
Pak Ilyas, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, terima kasih. Assalamualaikum Mbak Puspa.